Gua lagi. Gua kabur aja deh. Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Mau kabur ke mana lo? Gue masih ada urusan sama lo.
Apaan sih orang gue sibuk?
Gak usah sok sibuk deh.
Lo harus bantuin gue cari anak kecil namanya Ipang.
Dia ada di sekitar sini.
Bukan urusan gue.
Kasar banget sih lo jadi cewek.
Anak kecil itu pakai kalung gue.
Gue cuma kaget aja terus gue oleng, makanya gue jatuh.
Itu orang ngebut banget sih soalnya tadi.
Terus tiba-tiba nyalip.
Mendingan lu susul Ian deh, gue takut dia nekat.
Terus lu gimana?
Udah gue gak apa-apa, gue lurusin kaki dulu.
Buruan, gue takut itu geng serigala.
Ntar Ian kenapa-napa.
Lu yakin bisa sendiri?
Yaudah gue susul Ian ya.
Itu kayak kalung gue.
Pergi lagi.
bisa masuk sih
mereka jatuh tuh kalung gue
Anak yang tadi ke mana ya?
Gak pernah ada kapoknya anak serigala nyari masalah sama anak warrior.
Maju sini lu. Buka helm lu, biar gue bisa lihat muka lu.
Lu laki bukan?
Lu buka tuh helm.
Iya kak, kenapa? Mau beli koran?
Ternyata kakak salah orang.
Gue gak boleh kehilangan anak tadi.
Pak, maaf Pak.
Bapak lihat nggak ada anak kecil umur 10 tahun?
Tingginya sekitar segini.
Rambutnya agak lurus terus jualan koran.
Oh, si Ipang itu.
Oh iya, benar isi pang.
Dia ada di mana ya, Mas?
Soalnya saya lagi ada perlu sama anak itu.
Ada perlu apa, Neng?
Oh, enggak, pak.
Saya emang ada perlu aja.
Dia si Ipang itu di mana ya?
Neng lurus aja.
Nanti ada pertigaan.
Belok kanan, di situ ada tongkrongan anak-anak jalanan.
Oh gitu ya, Pak.
Makasih banyak ya, Pak.
Demi apa pun ya.
Tuh cewek baru ngeselin banget sih.
Berani-beraninya dia nantangin gue.
Ini tuh udah parah banget tau gak sih, Sil?
Secara nih ya.
Siapa coba yang gak tahu kalau Sila itu queennya Cinta Nusantara?
Ya kan, Tak?
Berani-beraninya tuh anak baru yang bukan siapa-siapa cari gara-gara.
Gue tuh juga jadi kesel banget deh.
Itu cewek ternyata suka cakepan juga ya.
Tapi daripada kita mikirin itu cewek terus.
Bisa-bisa ada wrinkles-wrinkles yang muncul di muka kita.
Nggak boleh banget.
Gak sih?
Jadi mendingan kita refreshing, relaksasi.
Tapi Tata ada benernya sih, Sil.
Jadinya aura lo tuh jadi gimana gitu ya kan, Tak?
Mendingan kita ke salon, kita mani pedi.
Kita massage-massage cantik ya kan?
Pokoknya supaya muka lo tuh fresh, Sil.
Kalau misalnya abis relaksasi.
Muka lo jadi shining, shimmering, splendid.
Gue yakin banget Boy pasti kelepak-kelepak sama lo.
Yaudah boleh yuk.
nanti kita naik taksi aja ya
Gue yakin itu bukan Mondi.
Karena gue tahu banget.
Mondi bukan tipe orang yang suka sembunyi di balik helm kayak gitu.
Gue gak mungkin ngejar dia lagi.
Kenapa sih cewek aneh itu ada di mana-mana?
Gue heran dia tuh kayak kecil banget.
Dia lagi, dia lagi, dia lagi.
Gue gak urusan sama dia, sumpah.
Aduh, dia ngeliat gua lagi.
Gue kabur aja deh.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Mau kabur ke mana lo?
Gue masih ada urusan sama lo.
Apaan sih, orang gue sibuk.
Gak usah sok sibuk deh.
Lo harus bantuin gue cari anak kecil namanya Ipang.
Dia ada di sekitar sini.
Bukan urusan gue.
Kasar banget sih lo jadi cewek.
Anak kecil itu pakai kalung gue.
Sekarang juga lo harus bantuin gue.
Gue gak mau.
Gak usah sok sok gak mau deh lo, udah cepetan.
Harus tanggung jawab.
Wah, ini namanya pelanggaran hukum karena lu udah pemaksaan terhadap gua, tau gak?
Bawel banget sih, bisa gak sih udah gak usah banyak ngomong.
Pelan-pelan lu, kenapa sih lu kasar banget jadi perempuan?
Udah buru, keburu hilang anaknya.
Ya Tuhan, kasih aku kesabaran.
Lama banget gitu doang.
Pegel banget kaki gue rasanya dah.
Kalau sampai gua tahu siapa anak serigala yang tadi, gua blender tuh orang.
Biar temenan sama lo.
Halo Yan. Yan udah sama Gary belum?
Lu gimana? Dapat gak anak serigala yang tadi?
Hampir sih, tapi dia akhirnya lolos.
Karena dia tadi nendang gue terus gue jatuh.
Emang kurang ajar tuh orang.
Rusuh tau gak lo?
Lu sekarang di mana nih? Biar gue samperin deh.
Oh, no, nggak usah, nggak usah.
Gue gak apa-apa kok, gue baik-baik aja.
Kayaknya rencana kita nyari kalung ke gudang harus dipending dulu deh.
Soalnya ada urusan mendadak nih yang harus gue lakuin sekarang.
Ya walaupun gue harus.
Setengah hati ngelakuinnya ya, karena dipaksa.
Ya udahlah. Kalau gitu lu hati-hati ya.
Ya, ntar kita berkabar lagi.
Lagi jalan mau nyari kalung gue.
Kirain dia gak peduli sama kalung gue.
Jalan, jalan, nunggu apa lagi sih? Lama banget.
Tuh motor gue gak mau nyala.
Nyalain motor aja gak bisa.
Jangan salahin gue, dia gak mau nyalah.
Banyak banget alasan sih, cepetan.
Ih. Kan bisa, banyak alasan aja.
Cepet jalan.
Cewek aneh. Lu tuh tau gak sih?
Arahnya ke mana? Gue capek.
Muter-muter doang dari tadi.
Aduh, berisik banget sih bawel.
Namanya juga lagi mencari.
Ya udah pasti muter belok, muter belok lah.
Nurut aja kenapa sih?
Ya gue pegel, lu tuh gak tahu rasanya.
Emang dia anak jalanan daerah sini?
Perlu gue jelasin lagi berulang-ulang.
Ya iyalah, lo gak ngerti juga.
Harusnya lo ngomong dong dari tadi, tegesin.
Kalau kayak gitu kan gue sekarang.
Tahu harus cari ke mana.
Lo tuh bisa gak sih?
Yang bener kalau bawa motor.
Ya, namanya juga buru-buru, lu mau pelan-pelan.
Makanya lu tuh jangan berisik.
Punya mulut ditutup karena lu.
Berisik, gue tuh gak fokus tau gak?
Eh, itu berarti lo tuh amatiran.
Gimana sih, katanya anak motor.
Berisik tuh gak? Ngomong terus lu.
Udah cepetan pegangan.